Pengusaha bus Gapuraning Rahayu di Ciamis, Jawa Barat.
Meradang dengan kebijakan pembelian bahan bakar subsidi.
Melalui aplikasi My Pertamina.
Pemerintah dianggap kurang berpihak terhadap pengusaha angkutan.
Di tengah bisnis transportasi yang belum pulih akibat pandemi COVID-19.
Sebelumnya, Pertamina membatasi pembelian bahan bakar subsidi.
Untuk angkutan umum hanya 200 liter.
Padahal konsumsi BBM sekali jalan armada bus.
Antar kota antar provinsi melebihi 200 liter. Nuhun pisan, hapunten diwagel. Kasiangan.
Kali ini, pihak perusahaan harus dipusingkan dengan pembelian.
Bahan bakar subsidi solar dengan aplikasi My Pertamina.
Mayoritas sopir bus tidak memiliki telepon genggam berbasis Android.
Serta kurang melek teknologi.
Alasannya kenapa keberatan, Kang?
Jadi memang kebijakan ini tidak berpihak untuk sopir Maya.
Yang mau beli BBM itu kan personil kami.
Kami sebagai pengusahanya bukan.
Tapi personil kami.
Belum tentu personil kami itu punya Android.
Yang kedua, belum tentu personel kami itu melek IT.
Oke, personil kebanyakan sudah mempunyai Android.
Tetapi mereka hanya untuk WA.
Tidak untuk membuka aplikasi, membuat aplikasi.
Yang
Membingungkan personil itu sendiri gitu. Aduh. Hmm. Dan ujung-ujungnya kembali ke perusahaan lagi nanti akhirnya yang ngurus ya. Nah,
Itu sudah pasti.
Pengusaha mengaku meski sudah diizinkan operasional.
Pengusaha masih merugi akibat pandemi COVID-19.
Sebagian terpaksa menjual belasan armada bus.
Untuk menutupi biaya operasional tanpa mengurangi karyawan.
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.